Ya. Bingung kan? Jadi siapa nih? Saya Pak Prabu.
Udah duluan duluan.
Sweet apa? Yang menang ya.
Pemirsa, Provinsi Aceh punya beragam jenis kuliner berbahan dasar ayam yang menggugah selera Anda.
Salah satunya adalah kuliner khas Aceh, Rayek, ayam tangkap.
Nah, apa saja keunikan dan kenapa ya dinamakan ayam tangkap? Ini ulasannya dalam Foodpedia.
Berkunjung ke kota Aceh tak lengkap rasanya bila tak mencicipi makanan khas yang satu ini, ayam tangkap.
Untuk membuat menu ini, berbagai rempah seperti bawang putih, ketumbar, dan air kelapa dilumurkan ke seluruh permukaan ayam yang telah dipotong kecil-kecil.
Kemudian rendam selama
Selanjutnya, ayam cukup digoreng 5 menit saja beserta daun dan bawang.
Ayam tangkap siap disajikan.
Dinamakan ayam tangkap karena diambil dari kebiasaan masyarakat Aceh yang dulunya harus menangkap ayam di pekarangan mereka sebelum memasak ayam.
Namun, seiring berkembangnya waktu, tradisi yang masih dipertahankan yaitu pilihan daging ayam kampung dan ciri khas daun temurui atau daun pandan pada masakan.
Dulunya emang harus kita tangkap dulu, baru kita potong, sembelih.
Kita goreng. Cuma karena sekarang udah permintaannya lebih banyak.

Buat 1.000. Makanya kita persiapin.
Dulu yang udah satu porsi itu, waktu ada orang pesan, tinggal digoreng. Cita rasa kuliner ini pun dinilai unik. Karena enak, renyah, dan mungkin sehat ya, karena memang ayamnya ayam kampung. Terus bumbunya kan nggak terlalu.
Sopinah, ahli tata boga menilai jenis kuliner ini populer di kalangan masyarakat pasca tsunami Aceh.
Banyaknya relawan dari berbagai negara yang berkunjung ke Aceh menjadikan makanan ini menjadi menu favorit.
Yang saya tahu memang sebenarnya sudah lama ayam kakap itu karena itu makanan spesifik Aceh.
Tapi boomingnya itu setelah tsunami.
Saya juga dulu pernah masak untuk kru Garuda setelah tsunami.
Ya, mereka tertarik sekali.
Ya mungkin karena tidak terlalu berbumbu, masaknya sederhana.
Terus yang paling ininya, yang paling khasnya terbuat dari ayam kampung.
Keunikan yang dimiliki menu ayam tangkap ini tak heran membuat warga lokal maupun mancanegara menyukainya.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.